Memasuki bulan terakhir masa kampanye calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Para petinggi partai pun turun gunung.
Ketua Umum dua partai pengusung pasangan Anies Sandi kini masuk dalam agenda kegiatan kampanye.
Anies menerangkan hal itu memang sudah dijadwalkan sejak lama.
Namun baru direalisasikan pada Januari ini.
Kehadiran para petinggi partai dan tokoh pun tidak harus bersama dengan paslon.
Demi efektivitas, para tokoh juga akan melakukan sosialisasi dan konsolidasi sendiri.
Hari ini seperti biasa tanpa didampingi tokoh maupun wakilnya.
Anies melakukan kunjungan media yang kemudian dilanjutkan dengan agenda belusukan. Di bulan Januari baru akan mulai pada turun. Mulai Pak Salim, Pak Sohibul Iman, Pak Muzani itu semuanya terlibat. Jadi ini sesuai dengan rencana.